Menggeledah sejumlah ruangan di Pengadilan Negeri Medan.
Selain penyidik KPK, Badan Pengawasan Mahkamah Agung juga menurunkan timnya.
Untuk melakukan pemeriksaan terhadap hakim dan panitera.
Yang sebelumnya sempat diperiksa di gedung KPK di Jakarta beberapa hari lalu.
Empat penyidik dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Memasuki gedung B Pengadilan Negeri Medan ini melalui pintu samping.
Ruang pertama yang dimasuki adalah ruangan Ketua Pengadilan Negeri Medan.
Selain ruang ketua, keempat penyidik ini juga memasuki ruangan.
Wakil Ketua Pengadilan Negeri Medan Wahyu Prasetyo Wibowo.
Dan ruangan panitera pengganti yang berada dalam satu gedung ini.
Satu jam berselang, empat petugas dengan tanda pengenal.
Badan Pengawasan Mahkamah Agung juga tiba di tempat ini.
Dan langsung memasuki ruangan Ketua Pengadilan Negeri Medan.
Penggeledahan dan pemeriksaan ini masih terkait dengan operasi tangkap tangan.
Yang melibatkan hakim dan panitera Pengadilan Negeri Medan Selasa kemarin.